Mengisi liburan panjang Natal dan Tahun Baru, puluhan anggota komunitas fotografi Sidoarjo asik berhunting foto malaikat dan mumi.
Bukan hanya ingin melatih kepekaan dalam teknik fotografi, tapi juga sebagai refleksi tahun 2018.
Fotografi mengadakan hunting foto malaikat dan mumi di sebuah mal di kawasan kota Sidoarjo, Kamis siang. Dalam acara ini, para fotografer ditantang untuk mendapatkan ekspresi model yang memerankan malaikat dan mumi sebaik mungkin. Minimnya cahaya.
Fotografer putar otak, sehingga mereka harus berebut angle dalam mengambil gambar.
Panitia sengaja menggelar acara ini tak hanya sekedar berhunting dan mengasah teknik fotografi saja.
Namun juga sebagai sarana refleksi diri di tahun 2018.
Yang penuh dengan kebaikan.
Dan keburukan dan mengharapkan di tahun 2019 mendatang.
Penuh dengan kebaikan seperti malaikat.
Kita mempunyai dua konsep. Yang pertama adalah konsep malaikat atau angel menggambarkan kebaikan.
Sedangkan satu konsep lagi adalah konsep setan ya, devil menggambarkan keburukan.
Karena melihat kejadian belakangan ini terjadi perseteruan antara kebaikan dan kejahatan.
Dengan adanya kemajuan teknologi.
Seperti saat ini, kita yang tidak memiliki kamera profesional tak perlu berkecil hati.
Dengan menggunakan telepon genggam yang seperti saya miliki.
Dengan pengambilan gambar sesuai dengan teknik fotografi sedikit saja.
Dan komposisi akan menghasilkan gambar yang tak kalah dengan kamera profesional.
Acara ini mungkin dapat menginspirasi Anda untuk mengabadikan setiap momen libur panjang.
Dan bisa dibagikan ke media sosial.
Dan siapa tahu foto Anda yang menjadi viral.
Riko Hardiansyah.